Sejak dirilisnya berita mengenai dua WNI yang positif terjangkit virus corona.
Warga mulai berburu masker serta cairan antiseptik.
Hal ini mengakibatkan stok kedua jenis barang tersebut menjadi langka.
Kondisi ini terjadi di Pasar Pramuka, pertokoan LTC Glodok, serta Kelapa Gading.
Stok yang sedikit menyebabkan harga masker meningkat beberapa kali lipat.
Tinggi banget sih ya, kayaknya lebih dari 3 kali lipat kali ya.
Soalnya saya biasa beli cuma 50 sih untuk satu boxnya, sekarang bisa 300 atau lebih gitu.
Hal serupa juga terjadi pada warga yang berburu masker di pasar proyek Jalan Mayor Oking, Kota Bekasi.
Tingginya permintaan terhadap masker memicu lonjakan harga hingga lebih dari 100%.
Masker jenis N95 dijual pedagang Rp300.000 per kotak, dua kali lipat dari harga normal Rp105.000.
Para pedagang mengaku selain
Masker, permintaan terhadap cairan antiseptik juga meningkat tajam.
Hingga Senin siang, lebih dari 30 paket cairan antiseptik telah terjual.
Lantaran barangnya kosong di mana kita, jadi kita ngambil ke orang itu tinggi juga makanya.
300.000 harga paling mahal, Pak, yang dijual? Iya.
Sementara itu warga Sidoarjo juga mengeluhkan minimnya stok masker di toko, supermarket, bahkan di apotek.
Para pengelola apotek mengaku tak memiliki stok masker sejak beberapa bulan lalu.
Sehingga harga masker di pasaran meningkat berkali-kali lipat.
Barang sih sebenarnya ada ya, cuman kita nggak berani ambil harga terlalu tinggi.
Dulu belum ada corona, cuman satu kotaknya sekitar 30.000. Itu udah paling mahal.
Cuman sekarang dapatnya aja saya bisa 250 lebih. Kita mau jual ke orang berapa kalau udah segitu gitu.
Warga Sidoarjo pun mengeluhkan sulitnya mendapatkan cairan antiseptik yang mendadak langka.
Sejak pengumuman dua WNI yang terjangkit virus corona. Tim Liputan CNN Indonesia.